Mengapa hal ini luput dari perhatian?
Masih ada? Yang kedua, majelis. Saudara ahli, apakah Anda setuju teori Anda ini tidak bisa secara konklusif?
Kalau melihat kenyataan di Sumatera Barat dan di Aceh.
Walaupun di Sumatera Barat dan di Aceh.
Bansosnya itu merata karena bansos itu ada datanya di dalam DTKS dan P3KE.
Yang jumlah penerimanya sudah ditentukan oleh pemerintah.
Jadi tidak boleh keluar dari nama-nama itu.
Jadi Aceh, Sumatera Barat juga dapat bansos sesuai dengan proporsi penduduk.
Yang kedua, kalau faktor kemiskinan dan basus dipakai sebagai ukuran.
Hampir semua mayoritas tempat TPS di luar negeri tidak ada bansos.
Orang berpendidikan, orang mampu Indonesia.
Tapi 02 menang di hampir semua.
Apakah ini bukti bahwa teori Anda itu tidak konklusif?
Dari Bawaslu, dari Hakim, Yang Mulia Pak Arsul, silakan.
Saudara ahli Prof. Hamdi Muluk.